Tiga pejabat Badan Pemeriksa Keuangan tertangkap dalam operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan penangkapan ini dilakukan setelah penyidik KPK menggeledah dua ruangan di gedung BPK.
Setelah berlangsungnya operasi tangkap tangan KPK, gedung BPK terlihat sepi dan beberapa petugas keamanan serta polisi seperti biasa berjaga di depan pintu masuk.
Petugas humas BPK pun membenarkan adanya dua auditor dan satu anggota staf BPK yang dibawa penyidik KPK untuk diperiksa.
Rekan-rekan dari KPK mendatangi BPK, ada operasi tangkap tangan, pemeriksaan, dan penggeledahan di BPK.
Dan di sana dilakukan pemeriksaan dan jam 5 lebih 8 menit.
Itu dua orang auditor BPK dan satu orang staf BPK dimintai keterangan ke KPK.
Sekarang yang bersangkutan berada di KPK untuk melaksanakan melanjutkan peristiwa lebih apa pemeriksaan lebih lanjut.